Sebagai informasi saja bahwa penderita AIDS ini atau HIV juga ya terus meningkat jumlahnya.
Di Indonesia sekitar 300 ribuan orang yang terjangkit oleh HIV.
Namun demikian, banyak masyarakat yang punya persepsi salah tentang HIV dan berpikir bahwa penyebarannya hanya lewat masalah intercourse atau juga hubungan seksual.
Namun sebetulnya ada banyak hal yang harus diketahui tentang bagaimana penyebarannya dan tidak seperti yang kita bayangkan.
Betul. Untuk itu kami hadirkan nih, kami berikan kepada Anda fakta HIV yang memang adalah virus yang menyerang dan merusak sistem imun atau kekebalan tubuh.
Jika sistem imun ini rusak atau lemah, penderitanya akan mudah terkena berbagai macam penyakit.
Nah, kumpulan penyakit inilah yang disebut AIDS atau Acquired Immune Deficiency Syndrome.
Nah, berikut ini informasi mengenai penularan HIV berdasarkan HIV AIDS booklet yang dikeluarkan oleh UNICEF.

HIV bisa hidup dalam cairan tubuh manusia.
HIV dapat hidup dalam darah, cairan vagina, cairan sperma, dan air susu ibu.
Nah, karena itu HIV hanya menular lewat cairan tubuh.
Penularan bisa terjadi lewat hubungan seks dengan pengidap AIDS.
Hubungan seks yang dilakukan dengan pasangan yang berganti-ganti dan tidak menggunakan alat pelindung seperti kondom dapat meningkatkan penularan penyakit ini.
Ini yang sering salah kaprah ya.
Nah, kemudian HIV bisa ditularkan melalui kontak darah atau luka dan transfusi darah.

Juga dapat ditularkan melalui penggunaan jarum suntik atau jarum tindik bersama atau bergantian dengan pengidap HIV/AIDS.
Terakhir, penularan bisa terjadi melalui ibu yang terinfeksi HIV kepada bayi yang dikandungnya.
Nah, namun Anda pun harus mengetahui HIV tidak akan mengular lewat gigitan nyamuk ataupun juga aktivitas bersalaman.
Berpelukan, makan dengan piring dan gelas yang sama, serta tinggal serumah ya dengan pengidap AIDS.
Nah, ini kan yang.
Banyak orang yang melihat apa namanya penyebaran AIDS itu lewat salaman, lewat pelukan.
Lewat inilah ya, komunikasi dengan mereka lah ya.
Padahal kan tidak seperti itu.
Tidak semudah stigma-stigma negatif yang kemudian muncul di tengah masyarakat ini.
Jadi setiap hari AIDS dunia ini ya pasti kita harus sama-sama menekan penularan.
Tapi juga sekaligus menekan juga stigma negatif yang kemudian muncul di masyarakat.
Agar mereka semangat ya.
Paling penting adalah bagaimana kita mengedukasi masyarakat luas tentang.
Mencegah penyebaran HIV AIDS ya.